Kepolisian telah menetapkan pemimpin Pondok Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang sebagai tersangka kasus penistaan agama.
Pemerintah pun berencana mengambil alih pengelolaan pondok pesantren tersebut.
Menurut Menko Polhukam Mahfud MD, pesantren Al Zaytun sebagai lembaga pendidikan tidak memiliki masalah.
Karenanya pemerintah harus menjamin hak para santri yang sedang menuntut ilmu di pondok pesantren tersebut.
Dalam waktu dekat, Mahfud menyebut akan mengadakan rapat dengan sejumlah kementerian terkait.
Dan Gubernur Jawa Barat untuk membahas masalah teknis pengambil alihan Ponpes Al Zaytun. Kami sudah mengantisipasi untuk menjaga manajemen atau penyelenggaraan Pondok Pesantren Al Zaytun. Karena Pondok Pesantren Al Zaytun itu sebagai sebuah lembaga pendidikan pesantren itu tidak ada masalah. Sehingga pemerintah memutuskan untuk
Menjamin kelangsungan pendidikan sesuai dengan hak-hak konstitusional para santri dan murid. Gitu.
Sehingga kita juga sudah menang.
Tapi mungkin dalam waktu satu hari ini saya akan segera mengadakan rapat.
Dengan PMK, dengan Menag, dengan Mendagri, dengan Menkumham, dan dengan
Gubernur Jawa Barat akan koordinasi untuk.
Agar pendidikan berjalan sebagaimana.